Empat pemain Persebaya Surabaya nyatakan positif COVID-19 setelah manajemen melakukan tes swab pada seluruh pemain dan official team pada Sabtu 27 September lalu.
Manajemen Persebaya pun memutuskan untuk meliburkan para pemain dan ofisial hingga kompetisi kembali bergulir.
Keempat pemain Persebaya yang dinyatakan positif COVID-19 telah dievakuasi dari mes dan menjalani isolasi mandiri selama 14 hari.
Selain 4 pemain, terdapat 2 official tim Persebaya yang juga positif COVID-19.
Meski meliburkan para pemain, manajemen Persebaya memutuskan untuk tidak memulangkan pemain ke daerah asal.
Para skuad Bajul Ijo sudah berkumpul selama satu bulan, termasuk empat pemain asing mereka, untuk mempersiapkan diri mengarungi kompetisi Liga 1 Indonesia musim 2022.
Namun PSSI dan PT Liga Indonesia Baru memutuskan untuk menunda kompetisi karena tidak mendapatkan izin dari kepolisian.
Yang pasti ada 4 pemain dari Persebaya yang dinyatakan positif dan saat ini sedang menjalani karantina.
Jadi perlu kami sampaikan bahwa hasil positif ini kami dapatkan setelah hari Sabtu kemarin dilakukan tes swab oleh LIB sebagai syarat untuk kelanjutan kompetisi.
Ternyata dari swab hari Sabtu itu, hari Senin kami dapatkan kabar.
Ada 4 pemain dan 2 official.